Saudara, TNI Angkatan Udara berhasil membawa logistik dan mengevakuasi warga terdampak longsor di Desa Ranteballa, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.
Bantuan didistribusikan menggunakan helikopter.
Pasca longsor yang terjadi di Kecamatan Latimojong, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.
Sejak Jumat lalu, bantuan logistik didistribusikan ke warga terdampak menggunakan pesawat helikopter milik Lanud Hasanuddin Makassar.
Selain menyalurkan logistik, tim TNI AU juga mengevakuasi warga Latimojong.
Sebanyak 15 orang ke Kecamatan Belopa atau posko utama untuk menemui keluarganya.
Warga yang dievakuasi merupakan korban tanah longsor yang berada di Kecamatan Latimojong yang terisolasi.
Kondisi jalan yang masih terisolasi akibat tertimbun tanah longsor.
Serta adanya sejumlah jembatan putus menyebabkan proses penyaluran logistik ke wilayah tersebut terkendala.
Untuk hari ini rencana 4 sorti telah terlaksana seluruhnya, alhamdulillah.
Untuk mengetahui kondisi terkini banjir dan longsor yang terjadi di Luwu, Sulawesi Selatan,
Kita langsung tanyakan jurnalis Kompas TV Amran Amrir.
Amran, meski banjir sebenarnya sudah surut kondisinya,
Tapi bagaimana warga yang saat ini masih terdampak banjir dan juga longsor?
Apakah bantuan sudah terdistribusi untuk warga yang terisolasi?
Ya, selamat pagi Paskalis dan saudara.
Pihak dari tim SAR TNI dan Polri serta gabungan dari beberapa relawan.
Berhasil membawa logistik ke daerah-daerah, terutama di daerah pegunungan yang kondisinya terisolasi selama 3 hari.
Dan sampai sekarang pun mereka masih terisolasi.
Nah, tim kemarin berhasil dari Angkatan Udara dan Polda Sulsel berhasil mengevakuasi warga.
Sekitar 15 orang warga yang berhasil dievakuasi dari Latimojong menuju ke Kota Belopa atau posko utama.
Dan dari situ salah satunya adalah ibu hamil yang juga turut serta dievakuasi bersama anaknya.
Dan evakuasi ini juga dilakukan langsung oleh Kapolda Sulsel Irjen Pol Andi Rian.
Dan kami sampaikan bahwa pada kemarin itu distribusi berhasil distribusi.
Logistik berhasil dibawa ke lokasi terdampak, yaitu di Latimojong dan Kecamatan Suli Barat.
Dan tim sudah membawa sekitar 4 ton sembako di lokasi.
Kemudian dari tim off-road juga turun bersama TNI Kodim 1403 Kota Palopo.
Dengan menggunakan kendaraan roda 2 dan kendaraan off-road berhasil tiba di lokasi.
Mereka sistemnya adalah estafet.
Yaitu di mana mereka terbentur dengan kondisi longsor atau sudah tidak dapat lagi melewati longsor.
Maka mereka mengangkut dengan berjalan sampai ke desa yang dituju.
Itu jauhnya sekitar 8 kilo dari titik longsor awal, Paskalis.
Ini tentu masih bantuan-bantuan diharapkan tentu bisa.
Tapi juga yang perlu diperhatikan adalah soal infrastruktur.
Apakah sudah ada upaya untuk pembersihan infrastruktur?
Supaya warga ini juga bisa beraktivitas normal?
Sejauh pengamatan kami di lokasi sejak kemarin itu dari pihak PUPR Balai Jalan.
Sudah melakukan pembersihan atau perbaikan jalan.
Khususnya Jalan Trans Sulawesi.
Menghubungkan dari Kota Palopo menuju Kota Makassar.
Kemudian di beberapa fasilitas ibadah juga sudah dibersihkan secara mandiri oleh warga.
Kemudian fasilitas sekolah saat ini kondisinya masih terendam lumpur.
Karena memang sejak hari Jumat hingga kemarin itu siswa sedang libur.
Kemudian hari ini mereka akan mulai membersihkan lumpur-lumpur di.
Fasilitas-fasilitas seperti rumah sekolah dan fasilitas kesehatan.
Nah, meski demikian fasilitas terutama untuk pelayanan di Puskesmas Puskesdes desa itu tetap berjalan pelayanannya, Paskalis.
Baik, terima kasih laporan Anda.
Jurnalis Kompas TV Amran Amir melaporkan langsung dari Luwu, Sulawesi Selatan.